Nah, pemirsa pasti suka makan sayur bayam.
Ini sayur favorit orang Indonesia ya.
Yang paling mudah dijumpai dan juga tentunya punya sumber zat besi yang paling murah ini harganya.
Betul, tapi demikian di balik manfaat sayur ini tersimpan bahaya yang sangat besar apabila salah mengolahnya.
Berikut liputannya untuk Anda.
Bayam adalah salah satu sayur yang bagus bagi tubuh manusia.
Namun, memasak bayam perlu cara pengolahan yang benar.
Kalau di rumah sih saya biasanya direbus aja gitu sebentar gitu.
Ya kira-kira 1 sampai 2 menit aja.
Paling lama kayaknya 5 menit deh, Mbak.
Soalnya kan di dalam bayam itu banyak zatnya ya, terutama vitamin-vitaminnya, zat besinya.
Kalau terlalu lama dia akan berkurang gitu.
Ya sekitar 5 menit lah, asal air mendidih masukin, matiin udah.
Supaya vitaminnya nggak menguap.
Menurut ahli gizi Johnson Ongko, sebaiknya bayam dimasak tidak terlalu lama.
Agar kandungan gizi di dalamnya tidak berkurang ataupun hilang.
Biasanya 1-2 menit udah cukup. 1-2 menit udah cukup.
2 menit pun sudah terlalu lama.
Ini 1 menit pun sudah, apabila apinya sangat panas ya 1 menit pun sudah cukup.
Apabila Anda olah dalam jangka waktu yang lama di atas 5 menit dengan api yang besar.
Itu pastinya akan merusak kandungan gizi dari bayam itu sendiri.
Jika sayur bayam dibiarkan terlalu lama atau memanaskannya sampai dua kali,
Dapat membuat sayur bayam berubah menjadi racun karena adanya proses oksidasi.
Yang terjadi antara udara dan bayam.
Jangan memanaskan bayam terlalu lama karena dapat bereaksi.
Jadi kemudian mungkin bayam itu.
Sebenarnya seperti sayuran hijau yang lain harus langsung dikonsumsi.
Selain bereaksi terkena dari oksigen sehingga mengalami oksidasi.
Oksidasi juga bisa menyebabkan kontaminasi dari makanan-makanan yang mungkin tercemar karena lalat.
Atau misalnya dari cemaran-cemaran lainnya.
Jadi ada baiknya langsung dikonsumsi setelah diolah.
Betul, semua sayuran hijau itu sebenarnya harus langsung dikonsumsi.
Tetapi yang memang paling berbahaya adalah bayam itu sendiri.
Karena ada reaksi oksidasi yang menyebabkan.
Bertambahnya zat gizi yang bisa bersifat karsinogenik atau menyebabkan kanker.
Bayam baik sebagai sumber zat besi utama bagi tubuh manusia, khususnya bagi ibu hamil.
Setiap mengkonsumsi 100 gram atau seporsi bayam rata-rata mengandung 2,7 mg zat besi.
Secara umum, manusia membutuhkan zat besi 9 hingga 10 mg per hari.
Sedangkan ibu hamil
Membutuhkan 20 mg per hari.
Bayam merupakan salah satu sayuran yang disarankan dimasak hingga mendidih untuk membantu mengurangi konsentrasi asam oksalat.
Namun, seperti sudah disebutkan, jangan terlalu lama memasaknya.
Cukup didihkan sayur bayam selama 1 menit untuk meminimalkan hilangnya nutrisi dan rasa.
Dini Apriliana, Jakarta.
Ya, itu betul sekali pemirsa.
Jadi orang Indonesia itu biasanya kan kuahnya itu harus gurih ya.
Makanya ditambahi bawang, dikasih bawang merah, dikasih garam, merica dan sebagainya.
Nah, umumnya ketika itu banyak orang yang melama-lamakan memanaskannya karena berharap agar bumbunya bisa meresap.
Jadi caranya begini.
Caranya didihkan dulu airnya, bikin dulu kuahnya.
Setelah panas baru masukkan bayamnya.
Nah, masukkan bayamnya baru kemudian diangkat.
Jadi supaya tidak terlalu lama ya.
Bumbunya tetap tetap sama aja sih.
Karena kan kalau terlalu lama juga nanti kuahnya pun menghitam gitu ya, Prap ya.
Dan juga harus langsung dimakan.
Kalau di tiang atau didiamkan siang, malam itu nggak boleh ya.
Jadi itu dia, banyak sekali informasi soal makanan yang mungkin belum kita tahu.
Apalagi tabu untuk kita bicarakan, nanti kita akan bahas di Foodpedia ya.